Gunung Merapi sejak Sabtu siang kembali erupsi untuk mengantisipasi kerugian material.
Atau korban jiwa akibat peristiwa ini, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo telah menyiapkan
Sejumlah langkah untuk mengurangi dampak akibat bencana alam ini. Jadi lokasinya yang di Jawa.
Tengah ada di Kabupaten Magelang, dan ini arahnya di Kalibepeng dan di Krasak. Lalu kecamatan terdampak.
Dari abu vulkaniknya, ini pasca guguran abu vulkaniknya ada tiga kecamatan, di Kecamatan Dukun.
Sawangan sama Srumbung. Jadi sampai hari ini sudah kita turunkan dari tim BPBD. Kalau saya bacakan.
Ini di Kabupaten Magelang ada 3 tim yang sudah kita terjunkan untuk menuju ke 3 kecamatan.
Sekaligus assessment di masing-masing lokasi dan membawa bantuan masker. Karena ini biasanya.
Yang pertama dulu dibutuhkan, lalu beberapa wilayah sudah terdampak abu vulkanik karena
Abunya mulai turun dan saya dikirimi ini foto-foto gambar-gambar yang ada. Lalu yang di Kabupaten
Klaten ada satu tim saja yang kita dorong untuk melakukan asesmen di tiga lokasi, yaitu di
Sorry, satu tim asesmen yang kita sebar ke tiga lokasi yang nanti akan mereka cari sesuai dengan kondisi.
Cuaca dan angin yang terkait dengan cover abu yang ada di sana. Lalu satu tim lagi yang ada
Di Boyolali. Jadi tiga titik ini sudah kita dorong ke sana dan mudah-mudahan hari ini nanti sudah bisa.
Tertolong masyarakat. Dan saya sudah mintakan kalau situasi meningkat, segera dievakuasi.